Almarhumah Jane Shalimar menghembuskan nafas terakhir pada Minggu sekitar pukul 4.20 waktu Indonesia Barat di Rumah Sakit JMC, Jakarta Selatan.
Jane meninggal di usia 41 tahun akibat terpapar COVID-19.
Jenazah Jane Shalimar Jaskila dimakamkan di TPU Jeruk Purut, Jakarta Selatan, Minggu siang.
Prosesi pemakaman dengan protokol COVID-19.
Keluarga dan kerabat hanya bisa menyaksikan pemakaman dari jauh.
Kerabat almarhum menyebut Jane Shalimar memang memiliki penyakit bawaan, yakni asma.
Namun tidak diketahui keluarga. Sebenarnya sih.
Ya. Tapi COVID ini kan numpang kan, rata-rata yang COVID kan numpang. Ya. Karena dia punya asma. Jadi yang berat itu di asmanya. Dengan dia awalnya di lambung. Itu aja sih. Dikutip dari detik.com, almarhum Jane Shalimar dinyatakan positif COVID-19 pada 24 Juni lalu dan sempat kesulitan mendapatkan rumah sakit ketika kondisi kritis.
Dokter yang menangani menyebut almarhumah mengalami pneumonia berat akibat virus COVID-19.
Kondisi saturasi oksigennya pun turun jauh hanya.
meski sempat dipasang alat bantu pernafasan atau ventilator ternyata tuhan memiliki rencana berbeda

Ventilator, ternyata Tuhan memiliki rencana berbeda.
Jane Shalimar wafat setelah sepekan berjuang melawan virus COVID-19.